Terima kasih Anda masih bersama kami di debat publik Pilgub Jawa Barat 2018.
Ya, masih seperti segmen sebelumnya, masing-masing pasangan calon akan mendapat pertanyaan yang telah diundi sebelumnya yang telah disusun oleh tim perumus.
Nanti satu paslon menjawab dan yang lainnya akan menanggapi. Nanti paslon yang mendapat giliran menjawab diizinkan kembali untuk menanggapi.
Kita langsung saja buka amplopnya. Masih tersegel dengan aman.
Sebelumnya sudah diundi seperti Kami sampaikan tadi. Sebelumnya sudah diundi. Dan ini adalah pertanyaan yang telah diambil oleh pasangan nomor.
Tadi soal bencana alam dan kemudian soal lahan dan sawah.
Nah, soal untuk paslon nomor 2, Jawa Barat memiliki berbagai sumber energi alam, di antaranya potensi panas bumi sebesar 6.100 megawatt.
Bagaimana memaksimalkan potensi panas bumi dan sumber energi ramah lingkungan lainnya seperti biogas dan tenaga surya untuk mencapai ketahanan energi yang berkelanjutan di Jawa Barat?
Waktu Anda 1 menit dimulai ketika Anda berbicara. Silakan paslon nomor 2.
Jadi saya izin menambahkan ada banyak sebetulnya potensi yang lebih, terutama dalam menghasilkan listrik.
Padahal di Jawa Barat wilayah selatan listrik belum dinikmati dengan baik.
Yang pertama soal izin.
Ketentuan pajak retribusi dan sistem pengelolaan harus jelas dengan mementingkan kepentingan rakyat.
Itu yang paling pertama.
Yang kedua, harus ada jaminan reklamasi lahan ketika kita mencoba melakukan eksploitasi dan eksplorasi.
Kemudian yang dihilir, jaminan ketersediaan pasokan energi.
Kemudian untuk masyarakat.
Terutama BBM dan listrik.
Dan kemudian di beberapa daerah kami akan mencoba energi air skala kecil.
Kemudian juga energi surya, energi angin kincir yang cocok untuk di pedesaan.
Baik, waktunya habis.
Kami beri silakan kepada pasangan nomor 3 untuk menanggapi apa yang sudah disampaikan dari jawaban dari pasangan nomor 2.
Masalah energi berkelanjutan.
Saya kira dan terbarukan atau mas energi baru dan terbarukan.
Ini banyak hal yang harus kita lihat.
Satu panas bumi, surya, angin.
Dan bahkan yang paling baik adalah mikrohidro.
Di mana itu bisa meningkatkan kapasitas di antara 15.000 sampai 20.000 kilowatt.
Dan itu bisa memberikan pasokan listrik kepada masyarakat-masyarakat yang ada di desa dan di gunung-gunung.
Di mana masyarakat Jawa Barat.
Hampir kebanyakan mereka ada di desa dan di gunung-gunung.
Makanya dengan memanfaatkan mikrohidro air.
Sekarang Jawa Barat sudah relatif terang, tapi masih ada handicap antara yang sudah terang dan belum terang sekali.
Seperti Cimahi dan lain-lainnya.
Insya Allah ke depan kita akan lebih mengutamakan penerangannya kepada Jawa Barat.
Karena energi terbarukan itu cost productionnya masih mahal.
itu mungkin tahapan berikutnya
Waktunya habis, terima kasih.
Selanjutnya, paslon nomor urut 4 untuk menanggapi jawaban dari paslon nomor urut 2.
Waktu Anda 1 menit dimulai ketika Anda berbicara.
Masalah energi bukan hanya persoalan pengelolaan yang dilakukan oleh publik.
Tetapi justru kita masyarakat Jawa Barat.
Harus mendorong energi yang sudah dimiliki itu tidak termonopoli oleh satu lembaga bisnis saja.
Tetapi bagaimana pengolahan energi listrik itu?
Para pengelolanya bisa menjual langsung pada publik secara langsung.
Bisa dengan harga yang lebih murah.
Karena yang menjadi problem energi hari ini adalah.
Tidak bisa dilakukan penjualan langsung kepada masyarakat.
Sehingga harga yang didapat masyarakat lebih tinggi dibanding dengan biaya produksinya sebenarnya.
Jadi kami berkomitmen persoalan energi ini adalah mendorong penjualan energi bisa langsung pada oleh publik.
Dan langsung ke perusahaan sehingga rakyat Jawa Barat bisa memperoleh energi listrik dengan murah.
Dan produktivitas produksi di perusahaan juga bisa meningkat sehingga.

Keuntungan dari itu bisa digunakan untuk peningkatan.

Waktunya masih tersisa, tapi asumsinya sudah dicukupkan saja.
Kita lanjut ke pasangan nomor 1.
Pasangan Rindu adalah pasangan yang sangat peduli dengan inovasi.
Karena tiang-tiangnya mahal.
Kami punya teknologi namanya lemper.
Lembur penuh listrik.
Yaitu 5 kamar, 5 kamar bisa menyala sebulan hanya Rp2.000 karena menggunakan teknologi aki.
Akinya dicas sebulan sekali.
Per rumah 5 kamar hanya bayar 2.000.
Jadi ini adalah solusi tidak hanya untuk Jawa Barat, sa-Indonesiaan.
Yang namanya teknologi panas bumi, teknologi surya.
Menarik tapi mahal dan jauh keneh.
Selanjutnya, paslon nomor 2 untuk menanggapi kembali atas tanggapan dari paslon 3.
Dan 1, waktu Anda 1 menit, silakan.
Bahwa memang Jawa Barat ini mempunyai banyak sumber energi.
Satu dari air.
Ada 3.000 sungai.
Ini bisa menghasilkan energi listrik.
Dan dua, bisa juga dari panas bumi maupun geotermal.
Tapi yang paling menjadi masalah adalah bagaimana pengelolaannya.
Inilah harus tepat guna.
Makanya untuk itu ada dua solusi.
Solusi bagaimana pengelolaan di hilir, bagaimana di hulu.
Sehingga ini semua misalkan kalau air saja ini bisa menghasilkan listrik yang luar biasa.
Geoterma ini hanya ada di Jawa Barat.
Bahkan di Indonesia pun juga kebanyakan di Jawa Barat.
Kemudian juga hasilnya juga sekarang ini karena dikelola oleh luar negeri.
Sehingga hasil untuk daerah itu hanya sedikit.
Ini harusnya kebanyakan ke daerah.
Waktunya Pak, terima kasih.
Kita berikan tepuk tangan pada pasangan nomor 2.
Dan tanggapan dari ketiga pasangan lain.
Ini giliran pasangan nomor 3 untuk mendapat pertanyaan pendalaman dari tim perumus.
Seperti yang saya sampaikan sebelumnya sudah diundi.
Dan inilah pertanyaan yang akan didedikasikan kepada pasangan.
Di Jawa Barat terdapat 847 desa rawan pangan yang berdampak pada buruknya kualitas kesehatan masyarakat.
Sebanyak 130 desa di antaranya tahun 2017 sampai 2018 mengalami pertumbuhan yang lambat.
Sehingga kemampuan daya beli warganya rendah.
Bagaimana langkah konkret untuk mencapai ketahanan pangan yang merata di seluruh Jawa Barat?
Waktu Anda, Pak, 1 menit dimulai saat Anda mulai menjawab.
Masalah ketahanan pangan itu adalah masalah kedaulatan pangan.
Masalah penyediaan pangan.
Dan penyediaan pangan itu tergantung pada lahan, tata guna lahan.
Tata guna lahan juga tergantung kepada para petani.
Jadi isunya adalah bagaimana lahan di Jawa Barat harus dipertahankan, lahan pertanian abadi.
Itu mutlak, sehingga alih fungsi lahan yang mudah sekarang dari lahan persawahan menjadi pabrik dan perumahan harus mulai dibatasi.
Yang kedua adalah para petani.
Petani harus lebih produktif.
Dibantu dengan teknologi, dibantu dengan bibit yang unggul.
Kalau perlu panennya adalah 3,5 kali setahun.
Sekarang ini rata-rata 3 kali setahun.
Untuk desa miskin itu adalah desa yang rawan pangan.
Pemerintah harus mengeluarkan dana khusus untuk ini.
Untuk membantu menyelesaikan masalah kerawanan pangan di daerah-daerah yang tadi disebutkan.
ada lebih dari delapan ratus
Kalau bicara ketahanan pangan Jawa Barat, Pak Sudrajat,
Jawa Barat ini penghasil beras terbesar di Indonesia.
Nggak ada masalah dengan persediaan beras.
Tetapi persoalannya bagaimana distribusi pangan tadi ke beberapa daerah yang tadi Anda sebutkan.
Ini menyangkut juga infrastruktur.
Bagaimana mengangkut beras yang sudah banyak di Jawa Barat tadi.
Ke daerah-daerah yang jembatan pun tidak ada misalkan.
Jadi di Jawa Barat ini yang dimakan oleh seluruh orang Jawa Barat plus wisatawan hanya 4,6 juta ton per tahun.
Jawa Barat menghasilkan 8 juta ton per tahun.
Jadi surplus 3,4 juta ton.
Rawan pangan yang seperti apa yang dimaksud?
Artinya ada yang tidak beres distribusinya.
Yang kedua, ini bukan masalah rawan pangan saja, tapi juga rawan gizi.
9 juta anak-anak Indonesia itu stunting dibandingkan dengan 159 juta yang stunting di dunia.
Dan sebagian besar ada di Jawa Barat.
Baik, selanjutnya paslon 1 untuk menanggapi jawaban dari paslon.
Dalam permasalahan pangan, kami sudah melakukan.
Dan akan dilakukan di Jawa Barat.
Yang pertama adalah irigasi.
Sehingga sawah semua mendapatkan air yang berakibat bisa menanam.
Yang kedua, dengan pencetakan sawah baru.
Di Kabupaten Tasikmalaya kami sudah mencetak sawah baru sekitar 150 hektar.
Dan yang ketiga, kita memberikan pendidikan kepada para petani.
Memfungsikan para penyuluh pertanian.
Kabupaten Tasikmalaya sudah mengimpor beras organik ke 5 benua di negara ini.
Oleh karena itu, apa yang sudah dilakukan di Kabupaten Tasikmalaya, kami bersama Kang Emil akan dilakukan di Jawa Barat.
Demi terpenuhinya pangan.
Termasuk pembuatan jalan untuk usaha tani.
Karena kadang-kadang hasil pertanian tidak bisa diangkut karena jalannya.
Oleh karena itu jalan usaha tani pun akan kami bangun. Habis waktunya.
Pasangan nomor urut 2 untuk menanggapi.
Petani Jawa Barat itu pada umumnya petani yang miskin.
Dengan jumlah tanah atau sawah yang sangat sempit.
Pasangan Hasanah dengan koordinasi dan lapor kepada Bapak Presiden, Bapak Jokowi.
Kami akan memberikan kepada 75 ribu kepala keluarga tanah yang nanti akan digarap menjadi sawah.
Masing-masing 1 sampai dengan 2 hektar.
Dan akan dibagikan dalam waktu segera.
Itu namanya tanah sosial.
Kemudian di samping itu lahan pun juga harus besar.
Sehingga di sini perlu ada kelompok tani.
Kemudian yang keduanya perlu ada sistem kontrak farming.
Yaitu menjamin harga baik oleh pemerintah maupun oleh perusahaan.
Kita pun juga harus punya peta geospasial.
Sehingga dengan demikian kita bisa mensertifikasi.
Pak.
Paslon 3 dipersilakan.
Menghadapi rawan pangan yang terjadi di Jawa Barat.
Pasangan nomor 3 mempersiapkan infrastruktur antar daerah yang lancar.
Maka dari itu kami terobsesi.
Yang saya sudah sering ungkapkan dalam bentuk lagu-lagu pada terdahulu.
Jalan-jalanna laleucir.
Sehingga dengan begitu insya Allah distribusi pangan akan lancar.
Di samping itu, untuk mengatasi kerawanan pangan ini,
Pasangan nomor 3 berusaha untuk menyediakan stok pangan.
Di mana kalau sekiranya pemerintah kota dan kabupaten ternyata tidak mampu memberikan support terhadap wilayahnya, daerahnya.
Maka kami provinsi siap untuk memberikan bantuan terhadap kota dan kabupaten yang mengalami rawan pangan.
Di samping itu, kami akan bekerja sama dengan lembaga-lembaga filantropi untuk bersama-sama mengatasi masalah rawan pangan.
Sehingga Jawa Barat menjadi asyik.
Selanjutnya adalah pertanyaan dari tim perumus untuk paslon nomor 4.
Kita lihat seputar apakah pertanyaannya.
Dan telah kita
Informasikan sebelumnya bahwa ini sudah diundi pada saat off air.
Jadi terjamin kerahasiaan dan keberimbangannya.
Saat ini banyak pemanfaatan sumber daya alam dengan cara ekstraksi.
Namun harus dibayar mahal dengan berbagai kerusakan lingkungan.
Padahal berdasarkan valuasi jasa lingkungan terhadap sumber daya alam di Jawa Barat.
Menunjukkan nilai yang cukup besar.
Sehingga pemanfaatan tidak langsung sumber daya alam.
Seperti hutan yang tidak hanya dinilai pada potensi kayunya.
Tetapi juga pada potensinya sebagai pengamanan resapan air atau pengikat karbon.
Langkah-langkah apa saja yang dapat dilakukan untuk menjaga keseimbangan sumber daya alam?
Terkait fungsi ekonomi dan ekologinya.
Jadi masih ada lahan-lahan kritis yang harus dihijaukan sebagai kawasan lindung.
Itulah sebabnya kerusakan-kerusakan hutan yang dibuat oleh mereka yang tidak bertanggung jawab.
Seperti contohnya Cimanuk.
Hulu Cimanuk mengakibatkan banjir bandang yang luar biasa.
Ini kembali pada penegakan hukum.
Dan pengelolaan lahan, di mana ada tiga badan.
Kalau saya lihat di sini ada BKSDA, Perhutani, dan PTP.
Yang menguasai nyaris sepertiga lahan-lahan di Jawa Barat.
Ini pun harus diajak bekerja untuk sinergi.
Saya kira seluruhnya sebetulnya sumber daya alam ini hanya untuk bagaimana mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dan sekaligus bagaimana menata pemerataan dan keadilan di dalamnya.
Untuk apa? Kesejahteraan masyarakat.
Dan ini harus dikawal sesuai dengan program berkelanjutan, yaitu SDGs, yang mana 17 goals harus kita Waktu sudah habis.
Laksanakan segera. Baik, terima kasih Pak, waktunya habis.
Kita akan berikan kesempatan kepada pasangan nomor 1 untuk menang.
Menanggapi jawaban dari pasangan 4.
Ya, pasangan nomor 1 di visi nomor 3, bagi yang bertanya, menanyakan visi misi.
Ada tentang pemerataan pembangunan yang ramah lingkungan dan berkelanjutan atau sustainable development.
Nah, krisis masalah lahan ini harus satu tetap tegakkan pada aturan.
Dua, lakukan yang namanya inovasi.
Lahan-lahan nganggur, lahan-lahan kritis di Jawa Barat Selatan.
Kami punya konsep kembali lagi teknologi pertanian tetes atau infus.
Lahan kering, bahkan padang pasir pun kita bisa menanam melon, menanam tomat dengan teknologi ini.
Berhasil di Cina, berhasil di Timur Tengah, kenapa tidak kita gunakan oleh kepemimpinan pasangan Rindu.
Di daerah-daerah kritis yang jumlahnya ratusan ribu hektar.
Yang berikutnya adalah memastikan edukasi seperti di Kampung Naga dengan adat, lahan-lahan, hutan-hutan kritis.
Dan hutan-hutan yang baik tetap kita jaga.
Kombinasi nilai adat dan teknologi itulah solusi rindu.
Waktu habis. Selanjutnya paslon nomor urut 2, silakan untuk menanggapi.
Dan tanpa kontrol, tanpa izin yang jelas.
Bahkan kemudian air di permukaan itu juga tercemar.
Lalu rakyat Jawa Barat mau minum apa?
Menurut Walhi, dalam 10 tahun terakhir itu,
Maka lingkungan hidup di Jawa Barat itu hancur, paling jelek.
Dan 5 tahun terakhir saya kira Bapak Wakil Gubernurnya adalah beliau.
Sehingga menurut hemat saya harus ada ya tindakan-tindakan yang lebih baik lagi ke depan dalam tata kelola air.
Perlu adanya pengaturan alih lahan.
Yang apa bagian misalkan untuk konservasi, untuk hutan, untuk pemukiman, untuk air, dan untuk tanah.
Itu harus betul-betul jelas.
Nah, sekarang semua itu Pak Bali.
Waktu habis, Bapak. Terima kasih. Terima.
Mudah-mudahan di kesempatan lain nanti bisa dikembangkan lagi.
Masalah konservasi sumber daya alam.
Ada hutan, ada tanah, ada bebatuan.
Banyak permasalahan karena hutan bukan hanya sebagai hutan industri.
Tetapi ada juga hutan yang multiguna.
Banyak masyarakat Jawa Barat yang tinggal di sekitar hutan.
Dan mereka tidak termanage, tidak terpimpin dengan baik, sehingga mereka adalah bagian daripada perambah hutan.
Untuk itu, salah satu konservasi hutan adalah salah satu adalah berkolaborasi dengan masyarakat desa di sekitar hutan.
Untuk mereka bisa memanfaatkan hutan dengan tertib dan aman secara sesuai dengan aturan-aturan lingkungan hidup.
Untuk itu saya kira berdayakan masyarakat sekitar hutan.
Yang terakhir adalah masalah sumber daya.
Banyak tambang-tambang di Jawa Barat.
Hampir 624 izin tambang.

Untuk itu harus di stop izinnya.
Waktunya sudah habis, Bapak.
Selanjutnya paslon nomor 4.
Dipersilakan untuk menanggapi kembali.
Ya, tidak dipungkiri bahwa kehutanan ini juga menjadi salah satu yang memiliki nilai ekonomi.
Maka itu ada LMDH.
Ini sudah berlangsung lama.
Dari Perhutani itu sudah lama.
Lembaga Masyarakat Desa Hutan.
Kemudian sekarang tadi dikatakan juga oleh Pak Hasanuddin.
Bagaimana perhutanan sosial.
Memberikan hak pengelolaan tanah.
1 sampai 2 hektar.
Ini juga mendorong percepatan pengurangan penanggulangan kemiskinan.
Saya kira itu salah satu yang bisa dilakukan dalam waktu cepat ya.
Persoalan hutan ada dua hal yang harus dilakukan.
Yang pertama, tindak tegas siapa pun yang melakukan perambahan dan perusakan.
Yang kedua, evaluasi seluruh izin pertambangan yang mengakibatkan kerusakan lingkungan dan hutan.
Yang ketiga adalah.
Masyarakat di sekitar hutan.
Yang kehilangan aset ekonominya.
Diangkat menjadi tenaga harian lepas.
Kemudian ditugaskan hanya satu.
Ngurus hutan dan ngelola hutan dan hidupnya.
Nanti dari hasil perkebunan yang dibangun oleh mereka sendiri.
Baik, waktunya habis, Bapak.